Dasar menantu kurang asem.
Boro-boro ngaboncengin, negor aja enggak.
Telat deui, telat deui.
Sami'allahu liman hamidah.
Tepung kanji, tepung terigu udah.
Nah, tinggal diaduk sama air putih.
Segitu banyak yang bisa dikerjain, kenapa harus cilok, Kang?
Kalau modalnya banyak juga akang mah mau buka showroom mobil atuh, Neng.
Cilok, Kang. Kan malu.
Halal kok malu sih, Neng?
Yang ada Neng teh nanti diledekin sama orang-orang.
Cilok ba, cilok ba, gitu cenah.
Emangnya Akang tahu cara jualannya?
Yang penting mah jujur.
Udah untungnya dikit, jujur lagi.
Kapan atuh kayanya?
Terserah Akang aja lah udah. Nggak tahu mau ngomong apa.
Udah pas semuanya, tinggal diaduk.
Saya udah tahu jawabannya, Kum.
Aceng belum tahu jawabannya.
Tebak-tebakan kamu biasanya pertanyaannya masuk akal.
Tapi jawabannya yang bikin pusing, gak masuk akal.
Pertanyaannya masuk akal, jawabannya masuk akal.
Kenapa disebut antar?
Bidadari.
Susah kan?
Karena yang diantar istri-istri kita perempuan, doi.
Ah.
Ini pasti ada yang ngasih tahu.
Jangan tepak-tepak jidat gitu, Doi.
Kesian yang di dalam makin berantakan nanti.
Ya, jangan ya.
Kamu jangan lagi ya pukul-pukul kepala begitu.
Nanti makin parah loh, Doi.
Salam.
Makin banyak yang stres.
Saya juga mau nyuci, Ceng.
Dasar menantu.
Boro-boro ngaboncengin, negor aja enggak. Ah.
Kamu baru tahu. Kamu baru tahu.
Sepi ya jualan sini.
Akang teh laku nggak selama ini?
Pakai sambal.
Akang, ini mah kurang garam.
Amun ieu mah kurang asin.
Nanti tambahin garamnya dikit.
Begitu, kalau dagang tuh mau dinasehatin.
Kalau dinasehatin suka marah-marah.
Makanya dagangannya sepi.
Berapa semuanya?
terima kasih c
Wajah Ce Yoyo teh makin bersinar.
Kulitnya jadi makin kenceng.
Ce. Tuh kan cucu bilang juga apa.
Kalau minum susu segar pasti makin kinclong.
Orang susunya juga belum saya minum.
Nah kan, belum diminum aja udah bersinar.
Apalagi kalau udah diminum, Ce.
Kamu masih jualan susu?
Sekalian cari target, sekalian jualan.
Bagus kalau begitu.
Bukan entut.
Ajak, biar dia bisa belajar dari kamu.
Kamu udah sarapan belum?
Ya udah atuh, ayo sarapan bareng-bareng.
Udah tenang aja, nggak dipotong honor.
Tapi makannya seadanya ya.
Iya, Ce, gak apa-apa.
Cepet betul nyucinya, Doi.
Kamu gak ngerti?
Masukkan ke dalam ember besar.
Buka kerannya, Kum.
Terus kita kasih deterjen secukupnya.
Kita tutup lagi kerannya, Kum.
Terus kita masuk ke dalam ember.
Kita puter-puter, Kum.
Terus kita gejek-gejek.
Terus kita lompat dari ember.
Terus kita lihat hasilnya.
Saya nyontek dari mesin cucinya Kang Dadang.
Kenapa kamu tertawa?
Tidak apa-apa, Doi.